Kalau urusan cawapres secara resmi belum dibicarakan.
Tapi kalau dari PAN, misi-misi.
Kita kalau dari PAN dorong Erick Thohir.
Nah, kalau misalkan Pak Prabowo milih Pak Erick gimana?
Nggak pakai misalnya, kan belum ada keputusan.
Nggak pakai kalau, belum ada keputusan kan.
Tapi kalau ngelihat pertemuan keduanya ini gimana, Mas?
Ya biasa aja, bagus silaturahmi antar tokoh, dan Pak RK kan mantan gubernur Jawa Barat tentu punya pengaruh.
Dan dia Golkar kan.
Dan Golkar bagian dari koalisi Pak Prabowo.
Kalau ini Mas, kalau kan.
Nggak pakai kalau, ini dalam politik nggak boleh berandai-andai.
Belum diputuskan dan nanti akan dibahas secara resmi oleh para ketua umum.
Dan nanti malam ada pertemuan di Golkar kan.
Para ketua umum dan beserta tim saya akan ikut di sana.
Tapi belum tahu.
Agendanya apa.
Tapi secara khusus masalah cawapres belum pernah dibahas.
Malam itu jam berapa, Mas?
Jam 7 insya Allah.
Ada ini buat media juga.
Oh, nggak tahu karena tuan rumahnya Golkar.
Semua ketum hadir.
Insya Allah hadir.
mas istri terima kasih